Indonesia resmi masuk jurang resesi dan hal ini disebabkan lantaran dua kuartal berturut-turut pertumbuhan ekonomi Indonesia tercatat minus.
Resesi adalah suatu keadaan di mana pertumbuhan ekonomi negara negatif dalam dua kuartal berturut-turut.
Ini merupakan resesi pertama Indonesia dalam 22 tahun terakhir.
Dan terakhir kali Indonesia masuk ke jurang resesi, yakni pada tahun 19.
Kejatuhan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat langsung memukul ekonomi Indonesia hingga terjerembab.
Saat itu, nilai tukar rupiah anjlok dari kisaran Rp2.000 menjadi Rp17.000.
Namun, meski resmi terperosok ke jurang resesi, Menteri Keuangan Republik Indonesia Sri Mulyani justru yakin ekonomi Indonesia mulai sembuh dan fase ekonomi terburuk telah dilewati.